Pandemi COVID-19 melumpuhkan industri pariwisata Indonesia.
PHRI mencatat sedikitnya 1.500 hotel di Indonesia terpaksa tutup dan merumahkan pekerjanya.
Jumlah kunjungan wisatawan pun menurun drastis sejak Maret 2020.
Lantas bagaimana pelaku pariwisata Indonesia bertahan di tengah kondisi mati suri saat ini?
Kami hadirkan ulasannya dalam laporan khas redaksi.
Tak ada lagi hiruk pikuk pejalan kaki dan wisatawan di jantung kota Yogyakarta ini.
Sejak wabah COVID-19 menjadi ancaman serius di negeri ini.
Kawasan yang biasanya ramai dengan aktivitas jual beli ini lebih sepi dari biasanya.
Banyak toko dan pedagang kaki lima memilih tutup lantaran sepinya wisatawan.
Bahkan, Pasar Beringharjo yang biasanya ramai dijejali pembeli terlebih saat Ramadan dan jelang Lebaran.
Kondisinya tak jauh berbeda.
Para pedagang batik, aneka kerajinan, dan olahan pangan di pasar ini tampak lesu lantaran sepi pembeli.
Banyaknya wisatawan yang membatalkan rencana liburan ke Yogyakarta.
Membuat pengelola restoran hingga hotel terpaksa menutup usaha.
Udah hampir 2 mingguan terasa banget.
Kemarin ramai cuma 2 hari aja.
Bisa dikatakan berkah buat pedagang-pedagang, tapi cuma beberapa hari aja.
Begitu juga dengan Pulau Dewata.
Bali yang hingga kini masih sepi.
Pengelola daerah tujuan wisata Alas Kedaton Tabanan Bali.
Kini harus berjuang mempertahankan keberadaan ribuan keranya.
Sejak pertengahan Maret lalu, Alas Kedaton Tabanan Bali ditutup total.
Penutupan ini mengakibatkan kerugian 150 hingga 200 juta rupiah per bulan.
Berdasarkan data dari Persatuan Hotel dan Restoran Indonesia (PHRI),
Hotel di seluruh Indonesia yang tutup sementara akibat terdampak corona.
Daerah tujuan wisata super prioritas Pulau Lombok.
Salah satunya Gili Air tak lepas dari imbas corona.
Keindahan alam dan keunikan budaya yang dimiliki.
Tak lagi bisa dinikmati wisatawan dalam kondisi sekarang.
Tujuan wisata yang memiliki fasilitas lengkap ini ditutup sementara.
Pelaku usaha pun seolah diuji untuk mengatur siasat di masa sulit ini.
Jadi kami langkah awal yang ditempuh sih merumahkan sebagian karyawan.
Bahkan mungkin semua karyawan ya.
Jadi mengurangi pengeluaran seperti mematikan listrik, air bersih, seperti itu.
Tak bisa dipungkiri, sektor pariwisata yang selama ini menjadi salah satu penyumbang devisa terbesar bagi negara.
Kini seolah mati suri.
Meskipun pemerintah telah memberi berbagai insentif untuk meredam dampak COVID-19.
Faktanya, sektor ini masih tak sepenuhnya bisa bertahan di tengah himpitan sulitnya kondisi saat ini.
Bantuan dalam berupa apa?
Ya kalau pelaku usaha pariwisatanya segera diberikan dukungan-dukungan fiskal.
Pekerja pariwisatanya segera diberikan subsidi gaji.
Segera diberikan apa yang menjadi kebutuhan dasar ketika mereka saat ini tidak bekerja.
Yang ketiga, destinasi.
Kita pastikan agar destinasi ini.
Ketika COVID sudah mereda.
Siap menerima wisatawan.
Apakah itu amenitasnya?
Apakah itu mitigasinya?
Dipastikan untuk siap.
Tidak ada yang tahu pasti.
Kapan pandemi COVID-19 ini akan berakhir?
Meski sejumlah prediksi sudah mulai dipublikasi.
Tak lantas membuat sektor pariwisata otomatis akan bangkit kembali.
Butuh campur tangan berbagai pihak agar sektor pariwisata bangun dari mati suri.
Kata kunci yang harus dimiliki oleh siapa pun yang bergerak di sektor pariwisata.
Indonesia masih menjadi tujuan wisata yang diminati oleh pengunjung domestik maupun mancanegara.
Tim Liputan CNN Indonesia.